cuma rencananya mau singgah dulu di kresaria cmt

itu ada kedepok yang berada di depok
Setelah habis makan sore, sekitar habis maghrib.
Saya akan melanjutkan perjalanan arah ke Depok.
Cuman rencananya kan mau singgah dulu di.
Area CM7. Nah, cuma pada saat di perempatan Ciater itu ada.
Kendaraan lalu lalang yang keluar masuk ke
Jadi saya berhenti di situ ngerem.
Persneling prei, ya kan.
Sambil injek rem, tidak, sambil tidak terlalu jalan.
Itu saya lihat kondisi angin.
Habis.
Sudah hilang kendali.
Biasanya sudah ada antisipasi jalur apa namanya yang menanjak ke atas itu kan.
Dalam pemikiran saya, kalau saya tuliskan.
Melalui jalan raya, otomatis banyak kendaraan yang tersambat.
Akhirnya saya punya inisiatif harus ngebuang.
Nah, di depan saya lihat ada tiang listrik.
Agar kendaraan bus itu berhenti.
Asa kita putar kanan gitu.
Dan setelah itu saya sudah tidak tahu.
Cuman segitu untuk ingatan saya.
Untuk menggalang jalan raya itu akan terjadi.
Hal-hal yang banyak akan terjadi.
Karena di depan saya lihat ada sepeda motor.
Sekitar 5 rombongan saya klakson tidak mau minggir.
Akhirnya saya terpaksa ngebuang ke kanan untuk menyelamatkan.
Untuk menghindari kecelakaan yang lebih banyak.
Saya ke kanan gitu, untuk agar kendaraan bis itu berhenti.
Mungkin yang kita tahu tadi.
agar jenderaan bus itu akan
Saya bis 1, bis 2 dan bis 3.
Dia sudah melakukan perjalanan lebih dulu.
Karena masih ada kendaraan yang setelah rest area istirahat.
Di rumah makan Bangkun, ya kan. Nah, saya masih nahan di situ.
Masih ada yang ditunggu. Setelah maju ya.
Saya bis yang pertama, di bis yang pertama.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.